Dengan cara apa pun, seandainya harus mandiri, saya siapkan itu loh. Ya mohon maaf lah, terakhir itu.
Sekitar 4-5 jutaan lah. Duit segitu untuk seorang anak kan itu nggak ada artinya lah. Saya bukannya.
Sombong untuk itu. Jadi kepulangan itu yang kami tunggu. Bagi saya duit bisa dicari lah. Itu aja. Saya berharap anak saya juga tetap.
Malam itu kepikiran dia pulang, sedih bandara, wis di bandara ini, Bunda.
Alhamdulillah habis di bandara. Ternyata Minggu pagi dapat kabar harus tertinggal.
Nggak bisa pulang, nggak nangis. Ya sedih.
Karu-karuan jadi satu, ngeblank rasanya, nggak bisa mikir. Itulah.
Yang dirasakan oleh kedua orang tua Muhammad Reza Aldapu.
Putra, mahasiswa kedokteran yang tidak lulus uji kesehatan pada misi penjemputan di
Tiongkok Januari lalu. Informasi terkait dua warga Indonesia yang positif.
Terjangkit virus corona membuat orang tua Reza kian berharap agar putra mereka tetap mendapat.
Prioritas dalam upaya pemulangan WNI ke tanah air. Saat ini, Hubei merupakan salah satu provinsi yang
Diisolasi di Tiongkok. Akibatnya, Reza hanya bisa beraktivitas di lingkungan asrama.
Saya lihat di berita Pak Jokowi dan mengeluarkan statement ada dua orang yang terpapar virus.
Dan saya juga tetap menguatkan anak-anak saya, Reza khususnya itu, untuk sabar gitu. Kalau di lingkungan
Kampus itu pintu-pintu sudah di barikade, cuman ada satu pintu yang untuk keluar masuk, baik dari.
Pengurus, dosen maupun mahasiswa kalau keluar itu harus jelas izinnya. Dan terakhir saya tanya.
Kalau kebutuhan kalian itu gimana? Titip dosen atau pengurus. Gitu. Tepung membuat apa? Ibunda Reza.
Nurul Alfia.
Kita tiba-tiba harus jauh ke luar negeri ya.
Demi cita-citanya dia mau jadi dokter itu.
Jadi saya dukung banget jadi dokter dia.
Dia cita-citanya tuh pingin punya rumah sakit atau klinik sendiri.
Yang nantinya itu berobat itu tanpa biaya.
Sebelumnya, untuk saling menguatkan secara psikologis,
Kedua orang tua Reza sempat berkunjung ke kediaman Miftahatin.
Ibu dari Humaidi Zahid, mahasiswa UNESA yang juga tertahan di Tiongkok.
Saat ini masih ada 4 WNI asal Jawa Timur yang tertahan di Tiongkok.
Dan menanti kabar pemulangan dari tanah air. Eka Rima, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.